Pimpinan perusahaan CT Corp, Chairul Tanjung, mengisi studium general atau kuliah umum di Institut Teknologi Bandung Sabtu pagi.
Mengambil tema entrepreneurship dalam kuliah umum ini, Chairul Tanjung berbagi pengalaman serta tips untuk menjadi pengusaha sukses.
Pimpinan perusahaan CT Corp, Chairul Tanjung, menjadi pembicara dalam kuliah umum atau studium general yang diselenggarakan Institut Teknologi Bandung Sabtu pagi.
Di hadapan ratusan mahasiswa, CT berbagi pengalaman dan 10 rahasia suksesnya menjadi pengusaha, khususnya di era digital seperti sekarang. Ya. Coba lihat sekarang, ada kalau nggak salah guru besar ITB, ya. Ya.
CT mengungkapkan, uang bukanlah modal paling penting untuk menjadi pengusaha.
Dibutuhkan perpaduan antara finansial, networking, intuisi, dan intelijensi sebagai modal utama menjadi wirausaha.
Kiat sukses dari Chairul Tanjung ini menjadi hal yang paling dinanti para mahasiswa yang hadir.
Jadi kayak saya lebih tahu gitu tentang pengalaman dia.
Dari dia masih membangun usahanya sampai di akhirnya menjadi sukses.
Dan itu benar-benar dapat banget pelajarannya.
Karena kayak kita sebagai kewirausahaan juga kayak kita tuh harus benar-benar cari peluang yang ada di sekitaran lingkungan kita.
Nah, udah gitu kemudian juga kayak sebenarnya kayak jangan pantang menyerah itu sih terutama.
Insight-insight yang saya dapat sih sebenarnya lebih ke gimana dunia industri sekarang sih.
Yang mulai bergerak ke arah data kan.
Di mana data sendiri sekarang kata beliau adalah new resource.
Di mana orang yang bisa mendapatkan data atau mempunyai data bisa membuat kesimpulan-kesimpulan yang akhirnya itu mampu berdampak lebih besar lagi gitu.
Rektor Institut Teknologi Bandung Kadarsah Suryadi mengatakan,
Studium General atau kuliah umum ini merupakan agenda rutin yang diadakan oleh kampus ITB.
Setelah sebelumnya dikenal sebagai Research University.
Ini tentu akan sejalan dengan arah ITB.
Di mana ITB mengharapkan sebagian dari lulusannya untuk menjadi entrepreneur.
Karena semakin banyak entrepreneur dalam satu negara,
Maka negara itu akan lebih cepat maju.
Kadarsa berharap keberadaan tokoh-tokoh penting sebagai pembicara dalam kuliah umum ITB dapat menularkan semangat dan etos kerja yang baik bagi para mahasiswa.